Tokoh Front Pembela Islam atau FPI Rizik Syihab resmi ditetapkan sebagai tersangka terkait dengan kasus penghinaan terhadap lambang negara.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini terkait dengan penetapan tersangka Rizieq Shihab,
Kita akan segera bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, yaitu ada Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat.
Zayul Haq, selamat malam. Informasi terkini tentang terkait penetapan Rizieq Shihab sebagai tersangka.
zayul haq selamat malam informasi terkini tentang terkait penetapan rizik syihab
Orang saksi yang diperiksa untuk melengkapi berkas-berkas maupun alat bukti dari pemeriksaan yang dilakukan pada hari ini maupun sebelumnya.
Lalu bagaimana dengan hasil yang sudah didapatkan dari tim penyidik Polda Jawa Barat sendiri?
Saat ini saya sudah bersama dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Pol Yusri Yunus. Selamat malam, Pak Kombes Yusri.
Pak Yusri, bisa dijelaskan apa hasil dari gelar perkara ketiga yang dilaksanakan pada hari ini?
Sebenarnya gelar perkara ketiga ini adalah melengkapi dari hasil gelar perkara minggu lalu ya.
Yang kedua, di mana hasil gelar perkara minggu yang lalu adalah masih harus melengkapi beberapa bukti dokumen yang harus disiapkan lagi atau dilengkapi.
Kemudian juga ada beberapa saksi yang harus dilengkapi.
Dan selama seminggu ini ada 3 saksi.
Satu saksi ahli, kemudian ada dua saksi yang memang mengetahui jalannya kegiatan tersebut.
Itu sudah kita lakukan pemeriksaan sampai dengan tadi pagi saksi ahli juga sudah selesai kita periksa.
Kemudian jam 11 kita laksanakan gelar perkara sampai dengan pukul 18.00 tadi.
Dan hasil dari gelar perkara tersebut adalah bahwa memang betul sudah memenuhi unsur-unsur yang dipersangkakan di pasal 154A tentang penistaan lambang negara.
Dan juga di pasal 320 KUHP tentang pencemaran nama baik orang yang sudah tidak ada.
Nah, unsur-unsur ini sudah terpenuhi.
Kemudian minimal dua alat bukti juga sudah terpenuhi semuanya.
Sehingga diambil kesimpulan dari hasil gelar tersebut adalah menaikkan status Rizik Sihab dari saksi.
Ini yang dilakukan oleh tim penyidik dalam gelar perkara sejak pagi dan sampai dengan sore tadi.
Setelah dilakukan status tersangka, menjadi tersangka begitu ya.
Apakah nantinya akan dilakukan penahanan terhadap imam besar FPI ini?
Penahanan tidak, karena memang ancaman di 154 adalah 4 tahun.
Kemudian di 320 itu 9 bulan.
Sehingga memang dalam aturan KUHAP.
Di KUHAP ini bahwa di atas 5 tahun yang bisa dilakukan.
Penahanan, sengaja tidak lakukan penahanan.
Tetapi tetap status perkara ini tetap akan kita lakukan pemeriksaan, penyidikan.
Mudah-mudahan dalam minggu depan ini sudah kita bisa layangkan surat panggilan pertama kepada Rizieq Shihab.
Sebagai tersangka untuk kita lakukan pemeriksaan.
Untuk kita membuat berita acara pemeriksaan terhadap yang bersangkutan.
Kapan pastinya Pak bisa dikerucut lagi minggu depannya hari apa?
Harapan kita secepatnya ya.
Minggu depan ini setelah kita, karena kita kan harus melengkapi lagi.
dari segala perkenangan kita harus melengkapi
Lagi berkas ini kemudian kita akan layangkan sesegera mungkin.
Sesegera mungkin, mudah-mudahan minggu depan.
Di awal-awal minggu depan sudah kita layangkan panggilan pertama kepada yang bersangkutan.
Harapan kami yang bersangkutan bisa kooperatif untuk bisa datang untuk dilakukan pemeriksaan di sini.
Baik, apa antisipasi yang dilakukan oleh pihak kepolisian sendiri jika nantinya Imam Besar FPI
Rizik Sihab dipanggil untuk panggilan pertama terhadap pendukungnya FPI sendiri jika terjadi sesuatu?
Harapan kita sebenarnya.
Kita mengharapkan kepada si yang bersangkutan ya, dalam hal ini pemeriksa ini itu bisa datang sendiri.
Minimal ditemani oleh pengacaranya.
Tidak usah dengan membawa massa.
Percayakan profesionalisme kepolisian dalam hal menyidik perkara ini.
Kami akan bertindak secara profesional. Ya.
Itu harapan kami.
Toh kalau memang harus membawa massa ke sini, ada aturan Undang-Undang Nomor 9 tahun 2008.
Tentang penyampaian pendapat di muka umum.
Silakan saja selama aturan itu diikuti.
Itu harapan kami.
Dan kita akan lakukan pengamanan.
Terakhir Pak Yusri, saksi yang sudah dihadirkan tadi, saya konfirmasi lagi saksi dari mana saja.
Dan hari ini saksi siapa yang dihadirkan, Pak?
Ada 5 saksi ahli yang kita periksa, termasuk hari ini ada saksi ahli dari sejarah.
Filsafah, kemudian ada saksi ahli bahasa, dan ada saksi ahli pidana.
karena ini kan dipersangkakan di dalam dua pasal di tiga dua puluh dan satu lima puluh empat
Kita butuh saksi ahli pidana untuk bisa meyakinkan masuk dalam unsur-unsur.
Sesuai yang dipersangkakan kepada yang bersangkutan.
Baik, terima kasih Pak Yusri.
Semoga ke depannya nanti lancar dan tidak terjadi sesuatu.
Tiffany, ini kasus yang dilaporkan oleh Sukmawati Soekarno Putri.
Terhadap ketua atau pimpinan Front Pembela Islam Rizik Sihab pada November 2016 lalu.
Terkait dengan video ceramahnya yang terjadi.
Di lapangan Gazebo Kota Bandung pada 2009.
Dan ini dikenakan pasal 320 KUHP dan juga pasal 154A KUHP.
Meskipun sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Namun status dari Rizik Sihab sendiri tidak dilakukan penahanan.
Dan nantinya akan dipanggil pada minggu ini.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq, melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.